Direktorat Tindak Pidana Korupsi Bareskrim Polri.
Memanggil calon wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Sylviana Murni.
Terkait dengan dugaan korupsi pengelolaan dana bansos pemerintah DKI Jakarta.
Di Kwarda Gerakan Pramuka DKI tahun anggaran 2014 dan 2015.
Pemanggilan Silvi sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi ini.
Dijadwalkan pada Jumat esok.
Ada undangan untuk dimohon hadir kepada Ibu Silviana ya.
Bahwa di dalam pelaksanaan penyelidikan yang berjalan.
Dari penyidik Tipikor Bareskrim.
Memerlukan keterangan, bahan keterangan dari beliau.
Dimohon tentu seingat saya itu hari Jumat ya.
Untuk hadir, untuk dapat memberikan.
Keterangan informasi sepanjang yang beliau ketahui.